CNN Indonesia Breaking News.
Anda menyaksikan Breaking News bersama saya Yudi Yudawan.
Hari ini 168 orang jemaah haji asal Indonesia pulang ke tanah air setelah tertahan selama 17 hari di Filipina.
Para calon haji ini adalah korban penipuan dari kelompok yang menjanjikan mereka bisa berangkat haji melalui Filipina.
Para calon haji sudah terbang tadi pagi dari Bandara Ninoy Aquino, Kota Manila, Filipina.
Dan saat ini dari 168 jemaah, 110 orang di antaranya berasal dari wilayah Sulawesi Selatan.
Sudah tiba di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Dan sisanya sebanyak 58 orang akan mendarat di Bandara Cengkareng, Banten.
Dan proses pemulangan ini memang sudah terus dilakukan.
Sejak kedatangan mereka di Manila, Filipina pada tanggal 19 Agustus.
Dan proses panjang tersebut akhirnya hari ini berakhir sudah.
Mereka akan kembali ke kampung halamannya.
Sebanyak 110 warga berasal dari Sulawesi Selatan.
Orang di antaranya berasal dari Kabupaten Pangkep.
Dan sisanya dari Sidrap, Baru, Parepare, dan Luwu Utara.
Mereka pada hari ini akan diserah terimakan kepada Gubernur Sulawesi Selatan oleh
Duta Besar Indonesia untuk Filipina Joni Lumintang.
Dan dijanjikan pada hari ini tidak akan ada lagi proses penyidikan.
Dan pemeriksaan terhadap apakah mereka terlibat atau tidak terhadap paspor Filipina.
Yang digunakan untuk menuju ke Tanah Suci.
Dan 9 orang di antaranya masih ada di Filipina untuk menjalani proses penyidikan dan pemeriksaan.
Sementara 58 orang lainnya hari ini juga akan tiba di Bandara Cengkareng, Jakarta.
Untuk kembali ke kampung halaman mereka, yaitu di kawasan Jawa Timur, Jawa Barat, Kalimantan Tengah, DKI, Banten, dan Jawa Barat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Mardika Utama di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Dika, bagaimana kondisi terbaru dari Bandara Internasional Sultan Hasanuddin?
Silakan dengan laporan Anda, Dika.
Ya, semakin siang ini memang semakin banyak tampaknya keluarga yang sudah tiba di Bandara Sultan Hasanuddin.
Untuk menunggu kedatangan dari sanak famili mereka di kantor detensi imigrasi Filipina.
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu keluarga dari Kabupaten Baru.
Yang menyatakan bahwa ini suaminya sudah tiba di Bandara Sultan Hasanuddin.
Dan tengah mendapatkan pengarahan dari Gubernur Provinsi Sulawesi Selatan Syahrul Yasin Limpo.
Setelah tadi sebelumnya juga sempat ada serah terima dari Duta Besar Indonesia untuk Filipina Johnny Lumintang. Dan saat ini memang keluarga ini masih keluarnya atau dipertemukan.

sebelumnya juga sempat ada serah terima dari duta besar indonesia untuk filipina jelani lumintang
Yang harus berkendara selama 12 jam untuk tiba di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar ini untuk bertemu kembali dengan sanak familinya.
Namun memang sampai saat ini mayoritas dari keluarga belum mengetahui.
Seperti apa teknis pemulangan, dan mereka belum tahu pula akan seperti apa kelanjutan dari kasus ini.
Apakah resmi benar-benar ditutup atau belum.
Karena memang pihak keluarga saat ini hanya mengandalkan keterangan dari awak media.
Dan juga dari kabar yang mereka terima dari masing-masing keluarga yang sempat ditahan.
Manila melalui sambungan telepon.
Dan tadi saya sempat bertanya.
Apa yang diinginkan oleh keluarga?
Ataupun juga para korban ini.
Para agen biro perjalanan atau
Ada 7 travel yang saat ini.
Tengah dalam penyidikan. Mereka meminta
Travel tersebut bertanggung jawab.
Dengan memberikan atau mengembalikan.
Kembali uang mereka yang sudah dikeluarkan.
Atau minimal diberikan.
Kesempatan oleh Kementerian Agama untuk diberikan.
Kuota keberangkatan haji pada
Tahun depan ini, Yuda, memang cerita-cerita.
Dari masing-masing keluarga ini.
Pilu dan cukup menyedihkan mengingat.
Banyak sekali dari mereka yang saja merelakan.
Asetnya untuk pergi ke
Tanah Suci. Rata-rata dari masing-masing
Orang ini keluar uang sebanyak
Juta sampai yang terbesar 100.

Bahkan dari satu keluarga.
Ada yang berangkat sekaligus dua orang.
Bahkan 3 orang sampai 4 orang. Itu artinya.
Yang dikeluarkan.
Dan faktanya pernah menginjakan kaki.
Di Tanah Suci Mekah dan terhenti langkahnya.
Di Manila atau di
Dika, sempat Anda katakan memang ini.
Pernah terjadi sebelumnya di tahun 2015.
Sindikat seperti ini memang sebelumnya sudah.
Sering kali terjadi terutama di
Kawasan Sulawesi Selatan, Dika.
Ya, salah satu hal yang menarik dari pengakuan
Ia menyatakan bahwa pihak travel
Salah satu yang disebutkan adalah.
Pada saat mereka menawarkan kepada calon haji.
Mereka menyebut bahwa travel
Tersebut sudah beroperasi 5 tahun.
Dengan menggunakan skema yang serupa.
Dari negeri berangkat ke Tanah Suci Mekah.
Dan mereka menyatakan bahwa.
Praktek ini tidak pernah terbongkar.
Walaupun dari catatan kepolisian bahwa di
Provinsi Sulawesi Selatan pernah ada.
Hal serupa, tapi hasilnya memang.
Tidak pernah diketahui secara.
Mendalam begitu apakah travel yang bersangkutan.
Tutup atau tak bisa beroperasi seperti.
Ya, terima kasih Mardika Utama atas laporan Anda.
Ya, usai jeda berikut kami akan.
Laporan langsung kedatangan calon jemaah haji.
Di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar.
Dan demikianlah breaking news hari ini.
Kami akan kembali dengan informasi terkini.
Dari pemulangan 168 calon haji dari
Filipina di program CNN Indonesia.
Selanjutnya, saya Yudi Yudawan.